Saudara, Kantor Urusan Haji di KJRI Jeddah Mekah tengah mendalami pemalsuan visa haji oleh
Rombongan jemaah haji ilegal. Saat ini dua WNI yang merupakan koordinator jemaah haji dengan visa
Haji palsu ditahan dan diproses hukum pemerintah Arab Saudi. 24 warga negara Indonesia ditangkap.
Keamanan Arab Saudi karena diduga memalsukan visa haji milik orang lain saat pemeriksaan untuk bisa
Masuk Mekah. Padahal rombongan jemaah haji ilegal ini menggunakan visa ziarah Syakhsiyah. Saat ini
Dua WNI yang merupakan koordinator rombongan ditahan dan diproses hukum pemerintah Arab Saudi.
Dengan didampingi pihak KJRI Jeddah. Sedangkan 22 WNI lainnya dibebaskan dan akan dipulangkan.
Ke tanah air setelah menjalani pemeriksaan. 24 WNI sudah mengenakan ihram dari Madinah.
Menuju Mekah, kemudian ketika di Bir Ali.
Setelah diverifikasi dokumennya, ternyata visa yang mereka bawa itu bukan milik mereka.
Itu visa milik jamaah reguler. Ya. Dan kami sedang mencari tahu siapa yang melakukan modus seperti
Ini karena memang mereka itu datang dengan visa ziarah ternyata, dan ketika dicocokkan.
Antara identitas di visa dengan identitas yang mereka miliki itu berbeda.